Meski pelaksanaan ibadah haji dimulai sekitar 2 pekan lagi, berbagai persiapan telah dilakukan sejumlah anggota jemaah calon haji yang akan berangkat tahun ini.
Dan salah satunya menukar mata uang rupiah dengan rial.
Mereka pun menyerbu gerai penukaran uang. Kita simak informasinya bersama.
Menjelang pelaksanaan ibadah haji, tempat penukaran uang mulai banyak didatangi jemaah calon haji.
Hal ini misalnya dilakukan anggota jemaah calon haji asal Sidoarjo.
Ia mengaku mulai mencicil menukar uang rupiah dengan rial agar tak repot saat beribadah haji nanti.
Uang ini akan digunakan untuk biaya hidup di Tanah Suci saat melaksanakan ibadah haji pada pertengahan Agustus mendatang.
Untuk ibadah haji nanti.
Nanti buat apa Bu? Nanti uangnya di sana, Bu?
Keperluan selama di sana.
Iya, selama di sana.
Sementara itu pihak bank telah menyiapkan.
Uang pecahan mulai 1 rial, 5 rial hingga 10 rial.
Selain itu, tersedia sistem paket dan retail untuk memudahkan jemaah calon haji menukar rupiah.
Kalau kur saat ini sesuai dengan harga pasar, ya kita kan jual paket.
Kalau paket itu lebih murah, masih di bawah.
Tapi kalau di luar paket kita jualnya retail sesuai dengan harga yang di pasar.
Kalau kita saat ini sesuai saat acara open table kita pameran.
Jadi kita jual harga 4.250 per vial.
Jemaah haji biasanya menggunakan uang rial pecahan kecil untuk bersedekah.
Adapun uang pecahan 50 hingga 100 rial digunakan untuk berbelanja.